Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Kekurangan sumber daya dalam pengelolaan perpustakaan portable.
Program dari pemerintah Kota Bandung kini tak lagi berfungsi secara efektif.
Di tahun 2014, pemerintah Kota Bandung menginisiasi sebuah program.
Untuk meningkatkan minat baca masyarakat Kota Bandung.
Perpustakaan portable sebutannya.
Terdapat 12 kotak berwarna merah seperti box telepon.
Yang ditempatkan di beberapa titik di sudut kota Bandung.
Tiga di antaranya berada di taman-taman kota Bandung seperti Pet Park,
Taman Film, dan Taman Jomblo di Cikapayang, Kota Bandung.
Namun, fakta di lapangan, ketiga perpustakaan portable ini tidak berfungsi.
Nah, ini salah satu contoh dari perpustakaan portable.
Yang disediakan di beberapa tempat di Kota Bandung.
Salah satunya di Taman Jomblo ini.
Ini kalau kita lihat dari luar.
Banyak coret-coretan, bahkan kata-kata yang tidak bisa saya sebutkan.
Hingga kita tidak bisa lihat ke dalam.
Dan seharusnya ini digembok biar aman.
Dan kalau kita buka, tidak ada buku yang ada.
Atau tidak terisi buku sama sekali.
Padahal ini seharusnya digunakan untuk masyarakat yang datang.
Agar bisa membaca atau berinteraksi dengan buku di taman.
Beberapa warga yang ada di taman ini tidak tahu fungsi dari kotak merah ini.
Belum tahu sebenarnya.
Menurut saya kalau keadaannya begini berarti jarang digunakan.
Terus kan sudah tidak tampilannya sudah tidak menarik juga.
Itu kalau salah telepon. Ya buat telepon atau.
Tapi jarang dipakai sih itu, malah buat dicat.
Isah Cahyani, dosen Fakultas Bahasa dan Sastra UPI menilai, Selalu berterima masyarakat pada dengan sama
Masih sulit untuk membangkitkan minat literasi masyarakat.
Harus ada upaya konsisten dan pengelolaan yang baik.
Setiap kegiatan membaca itu diawali dengan hal-hal yang berada dari diri sendiri.
Dari diri sendiri, dari orang-orang terdekat.
Menuju efektif itu sangat lama, merangkak.
Dan itu harus ada program.
Sesudah ada program tidak cukup.
Karena ternyata itu harus ada pemandu.
Ada sosialisasi.
Belum. Masyarakat kita masih perlu ada pembimbing.
Masih perlu ada pemandu.
Jadi tidak cukup hanya menyediakan fasilitas dan program.
Sedangkan pemandunya, kemudian orang yang memfasilitasi.
Membimbing bagaimana cara mengambil, bagaimana cara meminjam.
Bagaimana cara membaca, masih harus ada pemandu.
Beberapa waktu lalu, Pemkot Bandung juga merilis Street Library.
Program ini belum siap untuk dilaksanakan.
Hanya ada satu jalan Asia Afrika dan tidak berfungsi.
Dinas Perpustakaan dan Kearsipan Kota Bandung selaku pengelola berdalih.
Bukan karena tidak bisa menyediakan buku.
Namun keterbatasan sumber daya.
Pustakawan kami ini terbatas ya.
Pustakawan kami ini hanya ada dua yang sudah berjalan.
Dan sudah mendapatkan SK penetapannya.
Apabila para pengelola kami atau pustakawan kami harus setiap hari.
Berada di lapangan tentu ini tidak memungkinkan.
Karena keterbatasan sumber daya yang ada di kami.
Dinas Perpustakaan dan Kearsipan awalnya rutin mengisi buku.
Namun berulang kali, buku yang sudah disediakan hilang diambil warga yang tidak bertanggung jawab.
Artabima Aditya, Bandung.